Sangat berharga untuk seluruh rakyat Pajajaran.
Selama ini aku hidup sebatang kara, Gusti Prabu.
Kenapa tiba-tiba perasaanku tidak enak? Jangan-jangan telah terjadi sesuatu.
Raka Sancang Lodaya.
Apa yang terjadi dengannya? Apakah Raka Sancang Lodaya sekarang dalam bahaya? Ya Allah.
Apa yang terjadi dengannya? Lindungilah dia ya Allah. Jika
Ia dalam bahaya.
Bantulah dia melewatinya.
Aku titipkan Raka Sancang Lodaya padamu ya Allah.
Lindungilah, lindungilah dia ya Allah. Amin.
Api ini harus segera dipadamkan agar kakak bisa selamat.
Jangan, Gusti Prabu.
Biarkan aku mati.
Agar makhluk jahat itu tidak mengganggu Pajajaran lagi.
Tidak seperti ini caranya.
Kakang tidak boleh mati.
Coba katakan padaku, Kakang.
Apa yang bisa aku dapatkan dari menyelamatkan?
Adik tidak tahu diri.
Selalu mencari keuntungan.
Hanya dirimu sendiri.
Aku akan menolongmu.
Asalkan kau memberikan seluruh ilmu kanuraganmu padaku.
Aku tidak akan memberikan ilmuku pada.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan menungguimu.
Sampai ajal menjemputmu.
Apa ada adik yang lebih berbakti daripada aku?
Kakak, hentikan. Tolong, jangan ditahan. Hentikan, Kakak. Aku pamit, Gusti Prabu. Seumur hidupku, yang paling aku
Dari kematianku adalah tidak ada orang yang
Ningsihku. Aku tidak tahu.
Apakah hidupku berharga?
Kamu sangat berharga untukku.
Dan juga keluarga.
Bukan hanya itu.
Kamu juga sangat berharga.
Syukurlah kalau begitu.
Aku hidup sebatang kara, Gusti Prabu.
Aku tidak memiliki keluarga.
Anak dan juga istri.
Tidak akan ada orang.
Yang kehilangan aku jika aku mati.
Kamu salah, Kakang.
Akan banyak sekali orang.
Yang akan kehilangan.
jangan lupa tuhan
Kenapa semuanya harus terjadi?
Perutku perih sekali.
Aku sangat lapar dan juga haus.
Di mana aku bisa mendapatkan makanan?
Aku sangat jauh dari istana.
Ada.
Kendi.
Aku
aku sangat jauh dari istana
aku sangat jauh dari istana
Aku
Aku
Aku
Rasa hausku sudah terobati.
Dari dulu kau memang keras kepala, Kakang.
Kau tidak pernah mau berbagi dengan adikmu sendiri.